KPK mewajibkan calon kepala daerah menyerahkan laporan kekayaannya sebagai syarat untuk maju menjadi pejabat publik.
Saat ini sejumlah bakal calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta masih atau pernah menjadi pejabat publik.
Secara otomatis, laporan harta kekayaan mereka sudah disampaikan ke KPK dan masyarakat bisa melihatnya di situs KPK kita.
Intip seberapa besar harta kekayaan mereka.
Yang pertama Anies Baswedan.
Dalam laporan harta kekayaan ke KPK tahun 2014, Anies memiliki tanah dan bangunan senilai 7,4 miliar rupiah.
Alat transportasi senilai 240 juta rupiah, serta harta bergerak lain seperti logam mulia senilai 363 juta rupiah.
Ada pula surat berharga senilai 112 juta rupiah serta giro dan setara kas lain senilai 520 juta rupiah dan 9.871 dolar Amerika.
Anies juga memiliki.
Utang senilai 4,7 miliar rupiah.
Total harta kekayaan Anies Baswedan 3,9 miliar rupiah dan 9.871 dolar Amerika.
Selanjutnya calon petahana Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Pada laporan kekayaan tahun 2014, Ahok memiliki tanah dan bangunan yang sebagian besar berada di Belitung Timur dan Jakarta Utara senilai 15 miliar rupiah.
Harta bergerak lain seperti logam mulia senilai 650 juta rupiah.
Ahok juga memiliki surat berharga senilai 2,6 miliar rupiah serta giro dan setara kas lain senilai 3 miliar rupiah dan 3.749 dolar Amerika.
Ahok melaporkan tak memiliki utang tetapi memiliki piutang 67 juta rupiah.
Total harta kekayaan Basuki Cahayapurnama adalah 21,3 miliar dan 3.749 dolar Amerika.
Dalam laporan pada 2014 yang dirilis KPK tersebut,
Ahok tidak mencantumkan harta bergerak berupa alat transportasi.
Sementara itu bakal calon gubernur Agus Harimurti Yudhoyono yang tidak pernah menjadi pejabat publik.
Belum pernah melaporkan harta kekayaannya ke KPK.
Bagaimana dengan jumlah harta para bakal calon wakil gubernur DKI?
Silviana Murni melaporkan hartanya ke KPK pada 2011 senilai 6,5 miliar rupiah.
Dan 37.676 dolar Amerika.
Adapun Djarot Saiful Hidayat dalam laporan hartanya ke KPK pada tahun 2005 memiliki 1,75 miliar rupiah dan 7.520 dolar Amerika.
Sementara itu, laporan harta kekayaan Sandiaga Uno masih dalam proses verifikasi KPK.
Dan hari ini merupakan batas terakhir bagi calon kepala daerah peserta pilkada untuk menyerahkan laporan harta kekayaan pejabat negara ke KPK.
Dan untuk mengetahui situasi di KPK sudah ada koresponden Ruli Kurniawan.
Saat ini. Ruli, di hari terakhir pendaftaran LHKPN, siapa cagup dan juga cawagup yang belum juga melapor sampai dengan saat ini?
Ya, Reinhardt dan juga pemirsa, memang hingga saat ini baru ada 3 bakal calon gubernur dan wakil gubernur yang melaporkan harta kekayaan mereka ke KPK.
Dan hingga saat ini baru ada Ahok dan juga Anies Baswedan.
Dan serta Sandiaga Uno yang baru melaporkan harta kekayaannya ke KPK.
Sedangkan Ahok melaporkannya pada tanggal 21 September kemarin.
Dan Anies Baswedan pada tanggal 23, sedangkan Sandi pada tanggal 29 September mendatang.
Dan hari ini merupakan hari atau batas terakhir pelaporan harta kekayaan pejabat negara ke KPK.
Namun sejak pagi hingga saat ini belum terlihat adanya Agus Harimurti maupun Jarod dan juga Silviana yang melaporkan harta.
Dari tiga nama yang sudah melaporkan, yaitu Ahok, Anies, dan juga Sandiaga Uno.

Mengatakan bahwa terus melakukan verifikasi terhadap harga kekayaan hingga saat ini.
Dan kalau tadi Anda sudah mengatakan berapa besaran jumlah harta kekayaan dilaporkan sebagai pejabat negara pada 14 mendatang.
Dan hingga saat ini belum ada hasil dari KPK mengenai berapa sebenarnya laporan kekayaan yang telah dilaporkan ke KPK terkait nanti verifikasi untuk menjadi salah satu syarat menuju ke Pilkada 2017 nanti.
Dan kita juga terus menantikan Reinhardt juga pemirsa.
Apakah di waktu sore hingga malam nanti baik itu Agus Harimurti maupun Silviana dan juga Jarod akan datang ke KPK untuk melaporkan harta kekayaannya mereka.
Baik, terima kasih Ruli Kurniawan.
Jadi Agus Harimurti, Silviana Murni dan juga Jarod Saiful Hidayat belum mendaftarkan atau melapor LHKPN mereka.
Terima kasih, Ruli.
Langsung dari gedung KPK Jakarta.